Rambutnya panjang, dan dia lagi pakai baju warna merah. Pokoknya siapa pun yang menemukannya.
Saya akan kasih imbalan. Baik Bu, saya bacakan dulu ya, biar para pengunjung yang melihat.
Akan segera mengantar Raina ke sini. Perhatian, perhatian bagi
Para pengunjung Mall Puri Plaza apabila menemukan anak.
Perempuan berusia 5 tahun bernama Reina Putri Alfahri, rambut panjang,
Memakai baju warna merah, mohon segera hubungi informasi.
Ada imbalan bagi yang menemukan. Terima kasih. Mama. Rina, sayang, ya Allah. Ya sayang. Maaf Bu, kalau begitu saya permisi dulu. Ya, terima
Makasih banyak, Pak. Ya Allah, Mama udah cariin kamu ke mana-mana. Mama. Kan saya yang temuin Rena. Saya boleh minta imbalannya? Imbalannya.
Saya cuma minta kamu jangan keras kepala. Bisa jaga kesehatan.
Kamu lahirkan anak kita dengan sehat dan selamat. Yeay, Papa Mama pelukan. Tante.
Mana? Tante Frozen hilang, mah. Aku nggak tahu ke mana. Masa bener-bener ya. Aku baru titip dia tuh sebentar loh, Mas. Aku cuma pengen ke toilet.
Doang. Udah nggak usah ditelepon. Elsa udah saya tegur, udah kasih peringatan. Maafin aku ya, Mas. Iya.

Saya sampai lupa. Iya Pak, baik Pak. Makasih, Ren. Aduh. Ya udah deh. Lain kali saya
Akan urus soal Ricky ini. Kamu kuat? Saya gendong ya. Gak usah, Mas. Aku kuat kok jalannya. Gak apa-apa, saya gendong. Enggak, Mas. Saya gendong. Mas, aku bisa. Benar bisa? Iya. Ma, aku pegangin Mama ya, biar Mama gak jatuh. Makasih, sayang. Ini, sini.

Sudah lama aku gak komunikasi sama Elsa. Kalau nanti jadi kebawa emosi lagi gimana ya?
aku harus kasih tau soal riki
Kamar aja ya. Oh, di kamar, di sini aja. Aku mau sambil rebahan, Pak. Aku capek. Ya udah.
Elsa, tenang. Lo gak boleh takut sama Aldebaran. Lo harus lawan Aldebaran. Mama, gue harus kasih tahu soal Ricky. Halo, Ma.
Elsa? Eh, hey, kamu kenapa nangis?
Ma, tadi aku di mall, aku ngeliat Ricky.
Aku bener-bener takut banget, Ma. Aku harus gimana?
Dan aku yakin Ricky itu akan balas dendam sama aku soal kebakaran rumah itu.
Ternyata Ricky bukan hanya nakut nakutin aku.
Tapi dia juga bener-bener neror Elsa.
Bisa-bisa dugaan aku benar.
Ricky akan melaporkan aku dan Elsa ke polisi.
Ini mama bener-bener udah gak peduli sama gue.
Aduh, Rena di mana ya?
Kenapa belum ada kabar ya?
Mana malam takbiran.
Saya takut Rena diculik ya Allah.
Halo Din, gimana?
Dan yang nemuin Mas Al. Ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, aduh, syukurlah.

Kita buka puasa sama-sama. Ini kan.
Ini juga udah di jalan pulang kok.
Yaudah, hurry up.
Mama tunggu di rumah ya.
Ya Allah, alhamdulillah.
Sakit perutnya?
Nino udah balik.
Kamu minum dulu ya.
sayang kayaknya udah udah nangis